Sejumlah kelompok memanfaatkan media sosial untuk menebar kebencian antar agama dan berita bohong yang meresahkan.
Pengamat Setara Institute Bonar Tigor Naipospos mengimbau masyarakat untuk terus waspada.
Ketika masyarakat tidak melakukan klarifikasi ulang dan menerimanya mentah-mentah.
Maka pengaruh berita bohong atau hoax bisa sangat kuat.
Kabar bohong yang beredar terutama di media sosial dapat memperkeruh situasi.
Salah satu berita bohong yang belakangan banyak beredar adalah penyerangan dan penghinaan terhadap pemuka agama. Ini.
Menurut peneliti Setara Institute, Bonar Tigor Naipospos,
Masyarakat sebaiknya mewaspadai adanya upaya memanfaatkan situasi yang dilancarkan pihak-pihak tertentu.
Kita masih harus lebih preventif. Tahun politik yang akan kulminasi di tahun depan di 2019 ya. Ini ibarat main catur, pionnya baru langkah pertama lah. Dan kita tidak tahu langkah-langkah berikutnya dari mereka yang ingin memang mengambil keuntungan dari kegaduhan politik, gangguan keamanan ya.
Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri telah menetapkan 6 orang sebagai tersangka penebar konten bernuansa kebencian.
Mereka merupakan anggota inti Muslim Cyber Army yang diduga berada di balik isu penculikan ulama, kebangkitan komunisme, serta penghinaan terhadap presiden dan pejabat negara.
Cybercrime, Bareskrim akan melakukan penegakan hukum terhadap siapa pun yang menyebar ujaran kebencian di medsos.
Banyak kasus yang juga kami lakukan penindakan yang melakukan penghinaan terhadap simbol-simbol Islam.
Sebelumnya pada akhir 2017, sejumlah orang ditahan dan ditetapkan sebagai tersangka dengan tuduhan menyebarkan berita bohong dan ujaran kebencian.
Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin menegaskan, tak hanya kelompok Muslim, semua pihak yang menyebarkan berita bohong harus menjalani proses hukum.
Siapa saja yang menyebarkan hoax itu, dari mana saja, ya harus diproses.
Itu menimbulkan kegaduhan, bisa terjadi konflik.
Oleh karena itu pihak kepolisian tidak usah ragu, dari mana saja harus diproses.
Peran dan kesadaran masyarakat sangat vital dalam menyikapi berbagai informasi yang beredar, khususnya di dunia maya.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Praktik memposting kabar bohong dan ujaran kebencian memang sudah sampai titik yang sangat meresahkan.
Tidak hanya memproduksi berita yang bohong atau menjatuhkan nama baik orang, namun aksi kelompok yang memproduksi berita negatif itu juga punya dampak sosial yang juga meresahkan.
Sebuah asa datang saat kepolisian.
Meringkus orang-orang yang diduga terlibat dalam jaringan ini.
Dan untuk membahas topik Prime News malam hari ini, saya sudah ditemani oleh Bapak Henry Subiakto, staf ahli Menteri Komunikasi dan Informatika.
Terima kasih Pak Henry sudah datang malam hari ini.
Kemudian ada Mas Damar Juniarto, koordinator regional dari SafeNet.
Terima kasih Mas Damar yang akan nanti juga membantu menjelaskan bagaimana pemetaannya sebenarnya.
Kemudian ada juga kita telah bergabung melalui sambungan telepon.
Saat ini sudah ada Direktur Tindak Pidana Siber.
Barreskrim Polri, Brigadir Jenderal Polisi Fadil Imran.
Terima kasih, selamat malam Pak Fadil.
Selamat malam, Mas Budi.
Ya, Pak Fadil, saya akan ke Pak Fadil dulu ini.
Boleh dijelaskan Pak Fadil terkait dengan penangkapan ini?
Ini kelompok apa, apa yang sudah diproduksi dan sudah berapa lama sebenarnya anatominya ini diselidiki dan dipantau oleh kepolisian nih Pak Fadil?
MCA ini kita sudah pantau dari tahun 2000.
Kami melihat bahwa postingan-postingan MCA di media sosial ini cukup meresahkan.
Karena isinya adalah konten-konten yang mengadu domba, provokatif, berbau sara.
Ini terus kami dalami sampai kemudian kami menemukan tim inti yang mereka sebut dengan the family of MCA.
Dari situ kemudian kita melakukan pendalaman.
Kemudian penyelidikan lapangan, melihat profil dan sebagainya.
Lalu kemudian kami melakukan penangkapan.
Lebih khusus tahun 2018 ini yang kemudian kita sudah memasuki tahun politik.
Pilkada serentak.
Kemudian tahun depan kita akan memasuki pemilu.
Nah, ini kami Polri berusaha mengeliminir isu-isu yang terkait dengan isu primordialisme.
Penggunaan politik identitas dalam kontestasi.
Nah, ini yang menjadi target kami tentunya.
Supaya pemilu ini bisa berjalan dengan fair, demokrasi kita semakin terhormat dan bermartabat.
Jadi Anda melihat atau mencium bahwa ini ada kaitannya erat, Pak, dengan politik sebenarnya.
Politik kontestasi di pemilu 2018 dan 2019 ini, Pak Fadil.
Indikasinya apa, Pak?
Ya, saya kira iya, tidak bisa dipungkiri dengan adanya pilkada.
Kemudian kemarin itu ada pilkada DKI.
Kemudian mulai marak penggunaan politik identitas ini.
Ya, ini dimanfaatkan.
Ini tidak baik saya kira dan saya kira juga berbahaya.
Ini laten seperti misalnya narkoba.
Walaupun ini hanya organisasi di internet.
Namun kan membernya banyak.
Dan ini sangat mengganggu dan memberikan situasi teror dan rasa tidak aman.
Contoh terakhir yang kami tangani.
Ini adalah isu penyerangan terhadap ulama.
Yang dilakukan oleh orang dengan gangguan jiwa.
Dari hasil pemetaan kami contohnya di Jawa Barat.
Yang real itu hanya dua.
Lainnya adalah hoax.
Ini kan penggiringan opini negatif sangat sangat tidak sehat.
Mengganggu rasa aman.
Nah, orang-orang yang terlibat di dalamnya ini adalah kami berkomitmen untuk menindaknya.
Walaupun pendekatan penegakan hukum ini bukan salah satu cara yang kami.
Jadi kami.
Apakah kelompok ini terorganisir, ada strukturnya atau mereka parsial, Pak?
Berdiri masing-masing tanpa ada koordinasi tapi kemudian tujuannya sama gitu.
Untuk menyerang pemerintah misalnya.
Atau membuat hoax dengan isu isu yang sama seperti kebangkitan komunisme, penyerangan ulama seperti itu, Pak?
Kalau kita berpikir bahwa terstruktur real seperti organisasi lain itu tidak seperti itu. Namun mereka di internet ini pembagian tugas.
Kemudian kemampuan kemampuan para membernya ini atau anggotanya ini jelas terorganisasi dengan baik.
Walaupun di dunia nyata ini mereka tidak pernah bertemu.
Jadi saling berkoordinasi satu sama lain ya Pak?
Jadi saling berkoordinasi satu sama lain mereka ya Pak?
Ya, mereka berkomunikasi.
Sekarang kan banyak aplikasi-aplikasi yang bisa dalam berjejaring ini kan.
Baik menggunakan video.
Kemudian voice yang berbasis data kan banyak aplikasi.
Dan dalam pemeriksaan kita ya mereka mengakui.
Mereka berkomunikasi satu sama lain, mengatur strategi, mengatur setting konten dan sebagainya itu melalui aplikasi Selo.
Jadi itu sangat mungkin karena kejahatan cyber yang tanpa batas dan mudah menyembunyikan diri dan sebagainya itu bisa ketika orang satu ideologi.
Kita contoh sederhana misalnya fans klub misalnya dari klub sepak bola atau penyanyi.
Atau bintang film kan mereka bisa berjejaring di situ.
Nah, kurang lebih seperti itulah.
Oke, dalam komunikasi di antara mereka saat ini, targetnya apa, Pak?
Apakah sudah terpantau oleh kepolisian, Pak?
Targetnya siapa dan apa, kemudian konten yang mau diserang itu apa.
Sudah sangat terkoordinasi atau gimana Pak?
Kami sedang mendalami seperti apa sebenarnya yang menjadi target atau sasaran.
Dari pemeriksaan awal.
Memang kelompok ini melakukan penyerangan-penyerangan terhadap figur-figur organisasi atau partai politik tertentu.
Yang pertama itu.
Kemudian melakukan penyerangan atau persepsi negatif terhadap kelompok-kelompok suku atau etnis tertentu. Nah, ini.
Ini kan dari sini kan kelihatan bahwa.
Ada keinginan untuk supaya elektabilitas dari sebuah partai atau seseorang kemudian menjadi terganggu karena konten-konten yang mereka sampaikan ini.
Jadi lagi-lagi memang tujuannya kalau dari pemantauan atau penciuman dari kepolisian ini ada kaitannya motif politik elektoral ini Pak ya di pemilu.
2018 dan 2019. Saya kira demikian kalau.
Dari apa yang kami miliki sekarang.
Namun sekali lagi.
Kami terus melakukan pendalaman.
Aman.
Akan tindak.
Sesuai dengan fakta-fakta hukum yang kami dapat.
Karena forensik kami juga sedang berjalan.
Mengumpulkan bukti-bukti dan untuk membuktikan organisasi ini seperti apa lebih dalam dan lebih jauh. Baik.
Ditahan dulu Pak Fadil, saya akan ke Pak Henry dulu.
Kalau pemerintah surprise atau sudah sangat bisa memprediksi, Pak, bahwa orang-orang seperti ini ada dan kepolisian bisa menangkapnya gitu, Pak?
Kalau saya pribadi, jangan pemerintah ya.
karena kalau saya pribadi saya akan menangkap
kalau saya pribadi saya akan menangkap

karena kalau saya pribadi tidak surprise
saya pribadi tidak surprise
kalian di kominfo
Saya di Kominfo tidak surprise karena memang ini sudah lama.
Bahkan di media-media sosial itu pelatihan untuk menjadi cyber army itu ada.
pelatihan untuk menjadi cyber army tahun dua ribu dua puluh sampai saat ini masih t undocumented maupun
pengketua jodoh itu
Itu pelatihan-pelatihan kalangan tertentu untuk melatih untuk menjadi cyber army itu sudah ada.
Artinya ini bukan hal yang baru.
Tetapi memang menjadi tensinya atau jumlahnya menjadi semakin meningkat tuh di tahun tahun politik.
karena memang targetnya dua ribu sembilan belas bukan dua ribu delapan belas

Targetnya justru 2019. Pilkada serentak sasaran antara saja.
Ini boleh dikatakan Anda lihat keterbelahan politik yang dulu terjadi di Jakarta di daerah sudah campur aduk, sudah tidak kelihatan.
Maksudnya partai-partai berkoalisi masing-masing.
Para perahunya ada yang jadi satu, sehingga nggak bisa untuk dipecah.
Ada beberapa daerah yang memang agak rawan ya.
Tetapi tidak persis seperti yang terjadi di Jakarta pemecahannya.
Tapi kalau di pilpres, ini targetnya pilpres.
Makanya yang diserang adalah.
Tokoh tokoh yang terkait dengan persoalan Pilpres 2019.
Partai-partai yang berkaitan dengan Pilpres 19.
Makanya benar Pak Polisi bahwa memang ini terkait dengan politik.
Sama nggak sih Pak kalau dari pemerintah melihat ini mirip nggak sih dengan
Kalau kita lihat kan serangan hoax, ujaran kebencian kan dari Pilkada DKI sudah mulai bergulir.
tapi persoalannya begini
Sama atau beda, Pak?
Persoalannya yang penting itu bukan mereka karena politik lalu ditangkap.
Mereka punya motif politik.
Tapi persoalannya adalah mereka melakukan pelanggaran.
Yaitu melanggar yang banyak ya, pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE.
Yaitu setiap orang dengan sengaja tanpa hak menyebarkan informasi.
Untuk menimbulkan rasa kebencian dan atau permusuhan.
Terhadap individu atau kelompok tertentu berdasarkan SARA.
Jadi yang dilarang, yang mereka lakukan itu melanggar undang-undang.
Makanya memang kalau orang melanggar undang-undang siapa pun dia.
Sasarannya apa pun dia karena namanya melanggar undang-undang.
Ya memang penegak hukum harus melakukan.
Secara sara itu seperti apa sih Pak Henry?
Mungkin bisa di.
Bukan saranya yang penting.
Tapi untuk menimbulkan rasa permusuhan dan rasa kebencian dan atau permusuhan.
Jadi kalau ada orang melakukan penyebaran informasi.
Tujuannya adalah mengajak orang lain untuk supaya ikut benci.
Dan memusuhi orang tertentu, maka dia dilarang.
Apakah dasarnya itu suku, agama, ras, ataupun dasarnya adalah antar golongan.
Ini kalau suku agama ras ada.
Tapi sekarang yang banyak adalah antar golongannya yang banyak.
Sudah seberapa menjamur Pak Henry dari pantauan Kominfo sendiri?
Dan terorganisir kelompok kelompok seperti ini.
Ada gini.
Kalau jumlah memang agak susah ya.
Kita tidak bisa melihat kuantitasnya.
Tapi kalau laporan-laporan itu meningkat.
Laporan kepada aduan konten.
Kominfo jelas meningkat.
Itu tahun 2016 itu tinggi.
Tahun 2016 2017 tinggi.
Tapi memang akhir-akhir ini lebih tinggi lagi.
Karena mendekati ke sana.
Nah, itu kaitannya dengan apa?
Dengan tadi tahun politik.
Nah, kita nggak bisa melihat trafficnya.
Tapi kalau laporan-laporan kontennya bisa.
Apakah dari laporan laporan itu Kominfo berhak menindaklanjuti?
Atau sebagian besar sudah ditindaklanjuti?
Atau perlu verifikasi dan pendalaman terlebih dahulu?
Ya itu pasti kita akan lihat.
Kerjasama dengan penegak hukum, dengan kepolisian.
Seperti kepolisian ini.
Sekarang beliau kan menangkap orangnya.
Yang diproses orangnya.
Pelaku pelaku perbuatan pidananya.
Tapi nanti kontennya.
Kominfo yang men take down.
Kominfo yang melakukan apa ini.
Penutupan memblokir konten kontennya.
Karena memang yang berhubungan langsung dengan Facebook.
Dengan Twitter, dengan social media.
Tapi pola yang berubah adalah.
Mereka ini pinter.
Mereka mulai bergerak.
Kalau dulu di Twitter, di Facebook banyak.
Sekarang banyak yang di media sosialnya itu adalah.
itu yang paling banyak
Yang viral sebarkan, viral.
Itu di situ. Itu, Pak.
Karena memang kalau di Facebook.
Kan semua orang bisa ikut memantau.
Termasuk bukan polisi pun bisa ikut memantau di Facebook.
Dan bisa melaporkan.
Tapi kalau di WA.
Dan WA itu biasanya.
Ada semacam kelompok-kelompok echo chambers.
Kelompok-kelompok yang memang kelompoknya itu.
Mereka-mereka yang setuju saja.
Jadi ada kelompok-kelompok yang memang.
Isinya adalah mereka-mereka yang sependapat, sepikiran.
Homogen.
Dan menganggap akhirnya.
Hoax itu kebenaran.
Sehingga jangan heran kalau nanti kita ketemu orang.
Yang menganggap hoax itu kebenaran.
Dan itu bagian dari sebuah perjuangan.
Kalau menyebarkan hoax itu.
Anda lihat tadi ada pengakuan dari.
Pelakunya aja merasa bagian dari.
Lomba-lomba dalam kebaikan gitu kan.
Karena pengaruh mereka.
Sama aja dengan teroris.
Teroris itu juga karena kan temennya cuma teroris saja.
Kelompoknya juga teroris saja.
Mereka juga merasa bahwa bagian dari jihad.
Jadi itu dianggap bagian dari kebenaran.
Dianggap dari perjuangan sebenarnya.
Tidak ada yang salah buat mereka ya.
Tidak ada yang salah.
Karena mereka ada di dalam kelompok.
Namanya echo chambers tadi.
Temennya adalah sepikiran.
Bahkan ayat-ayat yang dipakai sama.
Yang memperkuat itu.
Itu yang menjadi persoalan.
Yang menjadi persoalannya.
Ini yang tidak.
Cukup hanya penegakan hukum memang.
Seperti Pak Polisi tadi.
Perlu ada sentuhan-sentuhan keagamaan.
Penanganannya pemerintah selalu.
Literasi dengan teman-teman.
Dan termasuk dengan tokoh tokoh MUI.
Literasi dan kontra narasi itu menjadi penting.
Untuk bisa meredam ini.
Mas Damar, Anda lihat bahwa memang.
Sebagian dari mereka.
Seperti tadi kata Pak Henry.
Menganggap bahwa apa yang dilakukan adalah perjuangan.
Apa yang dilakukan adalah sebuah kebenaran.
Dan itu benar buat mereka.
Ini ujuk ujuk atau melalui proses yang cukup panjang?
tapi tidak semua loh ya
Tidak semua, Tidak semua ada yang seperti itu ya.
Sebelum menjawab itu mungkin saya memberi apresiasi.
Yang sangat luar biasa untuk.
Bang Fadil dan teman-teman di CCIC.
Selamat Pak Fadil.
Itu apa yang kami tunggu-tunggu.
Memang yang kami nantikan.
SafeNet sudah memperhatikan gerak dari.
Muslim Cyber Army ini sejak tahun lalu.
Terutama karena bukan karena pilihan politiknya.
Yang dipakai, tapi mereka.
Keterlibatan mereka dalam persekusi.
Dan juga dalam tindak pidana.
Yang lain, misalnya intrusi ke dalam data pribadi.
Jadi masuk ke data pribadi.
Mendoxing orang dan lain sebagainya.
Masuk ke dalam data pribadi maksudnya?
Meng-hijack atau membantu.
Bisa mengakuisisi sebuah akun.
Atau dia masuk lewat intrusi.
Jadi masuk dengan merusak data.
Dan kemudian mengambil data yang tidak.
Sebetulnya tidak boleh dibagikan, tapi oleh mereka dibagikan.
Dengan cara di doxing.
Jadi diumbar lagi ke media sosial.
Dikasih tahu lokasinya di mana.
Ini tempat tinggal mereka dan informasi informasi.
Itu kan sebuah tindakan pidana yang ilegal menurut kita.
Nah, yang paling penting sebetulnya dalam membaca.
Muslim Cyber Army itu dia tidak tunggal.
Jadi kalau tadi.
Kita selalu bicara tentang.
Muslim Cyber Army kita selalu berpikiran.
Ini sama satu kelompok seperti Saracen.
Tidak seperti itu.
Ini banyak sekali kelompok-kelompok di dalamnya.
Dalam amatan polisi dan juga.
Lebih dari 17 kelompok sebetulnya.
Lebih dari 17 kelompok dan bisa dikelas.
Dalam minimal 4 kelompok.
Dan itu tidak berkoordinasi atau berhubungan satu sama lain? Atau
Pasti berhubungan dalam satu kepentingan.
Tapi mereka sebenarnya punya tugas masing-masing.
Dan punya fungsi masing-masing.
Motifnya bisnis, politik, ideologi?
Atau hanya Kata. Nah, ini yang paling penting.
Seperti yang kata Pak Henry tadi, kebenaran.
Orang mengatakan bahwa.
Muslim Cyber Army berkaitan dengan.
Perjuangan dalam jihad digital.
Karena itu memang dalam konteks yang lalu.
Memang dia didudukan dalam.
Kondisi umat Islam yang direpresi.
Di seluruh dunia. Jadi misalnya.
Peduli pada Palestina dan lain sebagainya.
Dan kemudian menggalang dana. Tapi.
Yang kelompok yang disebut Muslim Cyber Army.
Yang sekarang ini sebetulnya kaitannya dengan.
Apa yang terjadi di Indonesia.
Dalam sejak dua ribu.
Kita ingat waktu itu ada kelompok Jasmev.
Jadi kelompok yang pendukungnya Pak Jokowi.
Dan kemudian mereka merasa.
Perlu ada yang mengimbangi. Bentuknya belum.
Belum dinamakan Muslim Cyber Army.
Baru terwujud dalam Muslim Cyber Army itu.
Di akhir dua ribu.
Ketika persidangan Pak Ahok.
Dan itu ada tiga tujuan politis yang mereka.
Tujuh, yang pertama itu jatuhnya.
Tumbangnya Ahok dalam Pilkada 2017.
Dan itu sudah terjadi. Lalu yang kedua.
Memasuki dalam pilkada serentak ini.
Dalam beberapa titik.
Berupaya memenangkan beberapa partai politik.
Lalu yang ketiga adalah tumbangnya.
Pak Jokowi dalam Pilpres 2019.
Jadi memang ini motif yang sangat kuat.
Apa yang mereka perjuangkan di Muslim Cyber Army.
Yang paling penting juga tadi.
Kalau sekedar itu sebetulnya.
Itu masih dalam ranah.
Perjuangan politik yang tidak.
Menurut saya itu sah-sah saja.
Dukungan terhadap satu pihak dan pihak lain.
Tetapi ada tindakan pidana.
Yang tadi sudah disebut oleh Prof Henry.
Dengan sangat baik tentang.
Ujaran kebencian dan juga bagaimana mereka.
Menggunakan politik identitas itu.
Sebagai sarana untuk.
Mengambil hak orang lain.
Nah, hak orang lain itu yang.
Lihat korban-korbannya selama ini.
Mereka sampai kehilangan pekerjaan.
Mereka ada yang diculik, mereka.
Ada yang direpresi sampai tidak bisa.
Mengeluarkan pendapat karena mereka harus.
Masuk ke dalam penjara dengan tuduhan.
Dan itu sebetulnya yang menjadi.
Dasar yang sangat kuat kenapa kita harus.
Khawatir terhadap kelompok Muslim Cyber Army ini.
Daripada kelompok Saracen.
Jadi dampak sosialnya lebih besar.
Cyber Army ini lebih destruktif.
Dia betul-betul menciptakan segregasi.
Dan gesekan sosial yang sangat konkret.
Di level bawah. Jadi saya
Melandaskan yang paling penting bahwa.
Semoga dilanjutkan dengan.
Klaster-klaster yang lain. Karena ada
Ada 4 klaster yang memang harus.
Selain membuat segregasi dan pertentangan.
Di antara kelompok masyarakat, dampak yang paling terasa.
Terutama bagi para netizen, para pengguna.
Media sosial yang biasa-biasa aja.
Mungkin bisa berdampak.
Dari aktivitas MCA ini.
Apa Mas Damar? Tapi dijawabnya.
Di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami. Sebelum saya akan bicara mengenai dampak, oke kita bicara dampak dulu sebelum kita kembali ke Pak Fadil. Dampak yang paling terasa ini buat orang awam yang memakai media sosial itu punya dampak juga nggak selain tokoh-tokoh politik atau aktor-aktor politik yang kemudian diserang oleh akun-akun ini? Oh, orang awam banyak yang kena. Justru.
Ada orang yang kehilangan pekerjaan.
Karena ulah MCA ini.
Yang disebut menciptakan akun impersonator.
Mirip-mirip dengan akun orang.
Kemudian akun impersonator ini.
Kemudian membagikan konten yang
Palsu gitu ya, hoax.
Dan oleh mereka dikapitalisasi, diramaikan.
Pada saat orang marah, orang bergerak.
Untuk menggeruduk orang ini, akun impersonator ini.
Diarahkan pada orang orang tersebut.
Dan orang tersebut jadi itu tadi.
Pasti ada trauma pada keluarga yang.
Salah satu yang kita dampingi itu di.
Di Solo. Lalu ada.
Satu yang sampai masuk penjara.
Lalu ada orang yang
Di Jakarta dan juga di.
Dan mereka dipaksa oleh.
Kelompok ini untuk.
Memerintahkan atasannya untuk segera.
Memecat orang tersebut. Jadi yang paling terakhir.
Itu di bulan Desember kemarin.
Adalah wartawan top skor.
Dia dipaksa untuk.
Tidak jadi wartawan lagi. Dan.
Impact yang paling berat itu.
Para penonton berat atau pembaca berat.
Di grup-grup itu mereka percaya bahwa.
Hoax itu adalah kebenaran.
Dan itu banyak mengenai orang-orang yang.
Semakin tidak menguasai teknologi, semakin mudah dia kena.
Jadi korban hoax itu.
Korban hoax. Jadi orang tua-tua.
Itu banyak yang kena, orang tua tua.
Kemudian disentuh agamanya, fanatisme agamanya.
Politik yang menggunakan agama.
Seakan-akan adalah bagian dari perjuangan agama.
Dan akhirnya yang kena adalah.
Kelompok-kelompok masyarakat yang punya.
Fanatisme agama yang baik sebenarnya.
Hanya gara-gara dia kurang.
Kritis, akhirnya dia.
Menjadi mengikuti hoax tadi.
Itu sering menjadi ribut dengan anaknya.
Ribut dengan saudaranya.
Ada saudaranya yang kritis yang mengingatkan.
Itu malah jadi ribut.
Dan itu yang terjadi.
Jadi hoax itu mengelabui.
Sehingga cara berpikir orang.
Opini orang, sikap dan perilakunya.
Mengikuti hoax itu.
Karena hoax itu menciptakan.
Gambar yang ada di kepala kita.
Tentang keburukan pemerintah.
Keburukan partai tertentu.
Itu digambarkan dan di frame terus menerus.
Awalnya memang orang.
Ketika.
Ragu-ragu gitu ya.
Ini hoax atau bukan?
Tapi ketika terus disuntikkan.
Oh, ada PKI.
Mereka PKI itu lama-lama.
Isu PKI juga termasuk bagian dari ini ya.
Kemudian isu tentang.
Ulama-ulama itu akan dihabisi.
Seakan-akan Islam itu tidak aman.
Terabaikan di negeri ini.
Itu frame yang terus.
Dan pelakunya diarahkan kepada.
Lawan politik mereka.
Oke, saya akan kembali ke Pak Fadil.
Pak Fadil, seberapa sulit sih?
Kepolisian mengungkap orang orang ini kan.
Kebanyakan kalau orang-orang ini kan.
Memakai akun media sosial yang palsu.
Misalnya email-email yang juga.
Susah, seberapa sulit, Pak?
Mengungkap hal hal ini atau
Memang kepolisian punya teknologi.
Yang bisa mengungkap dengan sangat mudah gitu, Pak.
Memang ada tahapan-tahapan.
Dan menyatakan kesulitan.
Namun dengan teknologi.
Kepolisian yang sekarang kami miliki. Akun-akun memang ada tren. Dulu itu orang menggunakan.
akun akun memang ada trend ya
dulu itu orang menggunakan
Sering melakukan penindakan.
Kemudian mereka menggunakan.
Bukan menjadi masalah buat saya.
Selalu bisa kami.
Apalagi teknologi yang.
Tidak kalah lah.
Kepolisian negara lain.
Kita juga melakukan kerjasama.
Dan mereka menyadari bahwa.
Platform mereka juga tidak ingin digunakan.
Hal yang tidak fair misalnya.
Tidak sulit bagi kami.
Dan selalu ada jejaknya.
Beberapa kali pertemuan.
Anda jangan sampai.
Dan berurusan dengan hukum.
Mudah bagi kami untuk.
Mencari tahu Anda.
Jadi jangan coba-coba gitu.
Para pelaku yang menyebar kebencian ini.
Karena polisi bisa saja mengejar Anda gitu.
Pak Fadil ya.
Ya betul, betul.
Dan polda-polda seluruh jajaran ini.
Untuk menghadapi kejahatan hate speech ini.
Pak Fadil, ini juga kan ramai sekali.
Terkait dengan penangkapan.
Ini kan kalau kita bicara MCA ini kan.
Ada orang-orang yang kemudian.
Secara terbuka mendeklarasi dirinya.
Sebagai bagian dari MCA ini.
Lalu apa bedanya, Pak?
Yang kemudian secara terbuka gitu.
Di sosial medianya mendeklarasi dirinya.
Sebagai bagian dari Muslim Cyber Army ini.
Ini ada identifikasi identifikasi.
Khusus atau perbedaannya gitu, Pak Fadil?
Ini kan MCA ini banyak menyebarkan.
Konten-konten yang bernuansa SARA ini kan.
Pertama, mereka berkumpul di WA Group.
Nah, di WA group ini.
Ada yang membernya adalah member terbuka.
Itulah yang tadi yang disebut.
Dengan MCA United. Dan ada tim inti. Nah, dari
Dari.
Dari kelompok atau kalangan masyarakat.
Yang rentan untuk kemudian memviralkan ini.
Setelah bergabung dengan MCA United ini.
Kemudian mereka keluar dengan.
Ke medsos menyebarkan ini.
Dengan pemahaman-pemahaman dan pelatihan.
Mungkin yang dilakukan oleh kelompok ini.
Untuk bagaimana bersembunyi di balik.
Teknologi informasi yang.
Ada dalam pemahaman mereka.
Ini yang menjadi latar belakang.
Mengapa kemudian banyak orang yang terlibat di dalamnya? Karena
Merasa mereka bisa bersembunyi.
Saya kira gitu, Mas.
Lalu kemudian insentifnya Pak Fadil.
Ini apa insentifnya untuk mereka?
Apakah mereka hanya insentif ideologi?
Atau seperti tadi kata Pak Henry.
Ini menjadi suatu kebenaran saja.
Atau ada insentif uangnya?
Atau ada orang yang kemudian.
Mengorganisir, memesan untuk kepentingan-kepentingan tertentu.
Ini sudah berhasil diidentifikasi oleh kepolisian, Pak?
Memang ada dua motif.
Secara garis besar.
Yang pertama motif ekonomi.
Yang kedua adalah motif politik.
Kalau motif ekonomi tentu mencari untung.
Kalau motif ekonomi.
Motif politik tentu.
Mereka menjadi bagian.
Kepentingan politik, apakah mereka simpatisan.
Atau mungkin mereka bagian.
Dari organisasi atau ormas tertentu.
Apa yang mereka katakan sebagai.
Visi dan misinya. Ya.
Ini yang menjadi motifnya. Dua.
Ada dua kategori secara garis besar.
Dan mereka ini kemudian menawarkan.
Sebagai biro jasa gitu Pak ya, menawarkan.
Orang orang yang kemudian ingin memesan.
Memakai jasa mereka itu bisa menggunakan mereka dengan.
Biaya-biaya tertentu. Kalau motif.
Politik saya kira tidak demikian.
Berhitung secara ekonomi untuk.
Oke, Pak Fadil, bagaimana kemudian
Ini tidak tebang pilih, ini tidak hanya.
Yang kemudian kritis kepada pemerintah meskipun.
Kalau kita ketahui beritanya banyak yang.
Hoax gitu misalnya atau.
Mengandung ujaran kebencian. Bagaimana kepolisian
Memastikan bahwa penyelidikan, penyidikan.
Dan penangkapan ini betul-betul prudent gitu.
Termasuk hari ini dan ke depan-kedepannya gitu Pak Fadil.
Yang kami tangkap ini bukan.
Hanya kelompok-kelompok yang
Mengatasnamakan dirinya MCA.
Atau bulan lalu kami menangkap.
Salah satu pelaku yang juga menghina simbol-simbol.
Islam. Bahkan kami diperadilankan.
Moses Abraham itu. Sekarang itu masih.
Sidang di Pengadilan Negeri Tangerang.
Ingin melakukan penegakan hukum.
Yang menyasar semua pihak.
Yang menyalahgunakan media sosial.
Dan melanggar pasal pasal.
Yang ada di dalam undang-undang ite kita.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Henry tadi.
Jadi kami ingin menyampaikan.
Dan menegaskan kepada publik.
Polri akan mengawal dan berada.
Di tengah siapa pun yang melakukan.
Dan dapat kami buktikan pasti akan kami tindak.
Oke, Pak, ini ada satu Twitter.
Ada suatu cuitan dari.
Salah satu akun Mustafa Nahra.
Kalau tidak salah boleh ditampilkan.
Mungkin bisa dikonfirmasi juga ke Pak Fadil.
Ini pasti pro kontra kan banyak sekali, Pak, ya.
Terkait dengan penangkapan hari ini.
Mungkin bisa ditampilkan, ini ada di.
Ini ada bikin.
Saya tidak bisa membaca secara jelas.
Tapi ada, oke, nama grup WA MCA.
Yang diciduk ini The Family MCA.
Akademi Tempur MCA, Pojok MCA.
Saya akan lihat beberapa.
Ya, kami mengalami.
Kendala komunikasi ini Pak, apa?
Gimana Pak dengan kritik-kritik seperti ini?
Saya melihat di layar televisi, saya juga sambil monitor di layar televisi.
Ini kan hasil pemetaan.
Dan di kelompok-kelompok MCA.
Tahu, pasti tahu ini.
Kalau Pak Mustafa.
itu mengatakan ini bukan bagian dari itu
Nah, itu pendapat.
Sah saja beliau. Tapi kan.
Satu lagi. Dalam.
apa yang kami lakukan ini
Jadi nggak usah khawatir, Mas Budi, apa yang kami lakukan.
Ini pasti tidak akan ujuk-ujuk gitu. Tidak, pasti kami akan.
Memiliki dasar yang kuat untuk mengatakan itu.
Ya, ini dia, ini untuk menunjukkan kesan MCA itu.
Berorganisasi, maka ada dugaan kuat yang hadirnya.
Penumpang gelap, jadi bikin nama.
Jadi ada mengantisipasi orang-orang.
Yang menjadi penumpang gelap memakai MCA.
Gitu Pak. Ini juga bisa dipastikan bahwa.
Ini betul-betul ya Pak ya, orang-orang ini.
Bukan penumpang-penumpang gelap yang seperti dituduhkan.
Beberapa orang-orang ini gitu Pak ya.
Untuk menjelekan nama-nama MCA gitu misalnya Pak.
Jadi gini Mas Budi, di United MCI itu.
Untuk masuk ke kelompok inti.
Itu mereka memiliki.
Visi, misi, kemampuan.
Dan mereka berkomunikasi.
Setelah yakin betul bahwa ini.
Baru kemudian dibaik.
Jadi tidak ujuk-ujuk untuk naik kelas dari.
Kelompok inti itu tidak.
Tidak sembarangan. Mereka juga sangat.
Memiliki standar untuk.
Supaya bisa menjadi tim inti. Oke.
Pak Fadil, untuk menutup.
Perbincangan saya dengan Pak Fadil, what next?
Pak, dari kepolisian untuk bisa
Membuat kita masyarakat Indonesia tenang.
Saja yang netizen biasa-biasa saja juga.
Tenang, tidak menjadi korban hoax.
Tidak menjadi korban pembajakan.
Misalnya hal-hal seperti ini, gimana Pak?
Sekarang kan di
Ini kan ada.
Konten aduan hoax ya.
Kami juga melakukan literasi.
Kami juga melakukan kontra narasi.
Pada kesempatan ini juga saya.
Memang ini harus sumber informasi.
Yang dapat dipercaya ini.
Kemudian koran dan majalah.
Bisa memberitakan hal-hal ini. Jadi jangan.
Supaya masyarakat mendapatkan sumber.
Informasi yang terverifikasi.
Perlu kita lakukan ke depan. Dan
Polisi memang tidak akan pernah mungkin.
Penegakan hukum untuk.
Apa namanya, cara yang utama.
Kita butuh kerjasama.
Teman-teman di Kominfo sudah melakukan ini.
Banyak komunitas-komunitas juga yang
Memiliki kesadaran yang tinggi.
Melakukan himbauan dan.
Sebagainya.
Kita yakin, optimis bahwa ini bisa kita lakukan sehingga Indonesia menjadi bangsa bangsa.
Lolos dari ujian-ujian yang seperti.
Baik, terima kasih sekali lagi.
Pak Fadil Imran atas perbincangan malam hari ini.
Selamat bertugas Pak, supaya masyarakat.
Lebih tenang lagi Pak jika kepolisian ini.
Bertugas dengan baik dan juga menangkap.
orang orang yang tidak bertanggung jawab ini kita akan lanjutkan
Dialog dengan Pak Henry dan juga Mas Damar.
Usai jeda berikut ini tetaplah bersama kami.
Kepada kepolisian bahwa ini sebenarnya akun-akun atau orang-orang yang sebenarnya mengatasnamakan MCA atau menunggangi MCA segala macam. Pemetaannya seperti apa, Mas Dama, dari pantauan SafeNet sendiri? Apakah mereka saling berhubungan satu sama lain atau? Ya, dari 17 kelompok ini kan sebetulnya tadi saya katakan bisa dibagi ke dalam 4 klaster. Klaster pertama adalah MCA yang berafiliasi dengan GNPF MUI. Jadi di situ ada 6 sampai 7 kelompok ya yang kami masukkan ke sana, dan mereka punya isu sendiri. Misalnya isu yang pertama adalah menggelorakan
Spirit 212 atau kami bersama Habib Rizieq gitu. Dan itu selalu dibawa dan dinarasikan.
Nah, ini berbeda misalnya dengan kelompok MCA Al-Fath yang punya ciri ciri isunya isu-isu nasionalisme.
Misalnya kami bersama Panglima, lalu ciri yang lain misalnya hashtagnya ya, itu tentang waspada PKI.
Gebuk PKI dan lain sebagainya. Dan itu punya salah satu nama yang masuk dalam MC Alfat itu adalah satu.
Nama yang sebetulnya masuk dalam Saracen waktu itu adalah Asmadewi. Jadi ini kelompok yang cukup.
Besar dalam klaster MCA Alfa. Lalu ada MCA yang ada dikatakan afiliasi dengan saya sebut dengan.
Afiliasi PKS karena mereka.
Mengaku paling tidak itu ada kaitannya dengan apa yang diperjuangkan oleh salah satu partai ini.
Dan di situ memang yang dinarasikan agak berbeda karena misalnya jangan pilih partai politik.
Pendukung Perpu Ormas. Atau jangan Jangan pilih partai penista agama. penista misalnya. Jadi itu.
Memang ada kaitan-kaitan yang sangat erat dengan apa yang diperjuangkan. Jadi kalau tudingan seperti
Ini yang kemudian diungkapkan oleh Nah, yang terakhir, nah yang saya menarik sebenarnya Pak Mus ini saya ketemu tadi.
Pagi dan dia mengaku sebagai anggota MCA dan memang kami.
Verifikasi memang dia termasuk dalam salah satu kelompok, itu masuk dalam kelompok yang kami.
Sebutnya MC Aronin. Jadi tidak punya afiliasi yang cukup ketat sebetulnya, tapi bisa.
Dibaca bahwa memang ada perjuangan-perjuangan yang kurang lebih mirip. Dan di sini sebetulnya.
Yang paling penting adalah harus ada pembedaan antara yang kelompok orang seperti Pak Mus ini.
Dengan orang-orang yang dalam kelompok-kelompok yang lain yang memang punya katakanlah.
Kelompok yang punya struktur ya, jadi ada wadahnya, ada cara kerjanya.

Saya yakin tidak murni semuanya serabutan.
Jadi untuk bisa bekerja ini kan kita bicara soal digital.
Digital itu kan semua hampir semuanya kalau mau mempromosikan sesuatu sekarang udah eranya semua platform minta berbayar.
Jadi paling tidak untuk bisa begini, salah satu kemampuan mereka, mereka diajarkan digital engineering.
Untuk membuat trending topic, lalu mengakuisisi akun dan juga melakukan doxing.
Digital engineering trending topic itu harus berbayar.
Jadi harus ada yang memodali untuk bisa melakukan trending topic itu.
Dan nilainya kalau dalam konversi digital advertising itu sekitar 40 juta.
Jadi paling tidak kalau mereka bisa berhasil melakukan trending topic secara terus menerus.
Dan ini digabung antara organik dan non organik karena mereka punya menciptakan bot machine gitu.
Cukup kentara misalnya dalam MCA Alphard.
Itu mereka bikin Cyber Army 1, Cyber Army 2, Cyber Army 3, dan sampai 100.
Dan pasar yang membutuhkan ada seperti itu ya?
Dan kalau yang Alphard saya bisa katakan bahwa ini sebenarnya ada pendana ekonominya.
Dan ada pasarnya.
tapi anda nggak bisa sebutkan siapa gitu meskipun anda tahu
Ya, itu tugas polisi untuk menelusuri.
Dan yang lain-lain juga pasti punya pendana-pendana sendiri.
Tapi memang berbeda dengan Saracen yang membawa proposal ke mana-mana.
Ini kelompok yang berbeda.
Mereka membutuhkan dana, tapi dananya didapatkan dari donor.
Oke, saya akan ke Pak Henry.
Pak Henry, ini ada pembagian tugas yang real antara Kominfo dengan polisi.
Dan gimana nih pemerintah?
How to stop seperti ini supaya tidak meresahkan gitu, Pak Henry?
Pemerintah sudah juga bersama sama polisi kan sudah melakukan penegakan hukum.
Ini kan penegakan hukum.
Jadi pemerintah itu tidak anti perbedaan politik.
Itu di dalam era demokrasi bukan seperti itu.
Tapi penegakan hukum.
Kalau memang mereka melanggar hukum, melanggar Undang-Undang ITE pasal 28 ayat 2 atau pasal 27 ayat 3 atau yang lain-lain ya.
Termasuk yang apa ini menginterupsi tadi, mencoba untuk menguasai akun, itu jelas melanggar undang-undang ITE.
Itu lebih mudah gitu ya.
Tapi kalau konten ini memang polisi membutuhkan juga ini unsur unsurnya masuk atau tidak.
Ini yang kadangkala memang kesulitannya itu adalah mencoba untuk memasukkan ke dalam ini melanggar undang-undang yang mana, pasal yang
Karena undang-undang itu selalu memiliki unsur-unsur yang kadangkala tidak cocok dengan fakta-fakta di lapangan.
Undang-undang ITE menurut Anda sudah cukup merepresentasikan atau mengakomodasi pelanggaran-pelanggaran ini?
Terus terang saja masih banyak hal yang belum bisa terakomodasi di Undang-Undang ITE.
Misalnya kalau dia menjelek jelekan secara pribadi presiden, itu kalau di Undang Undang ITE presiden harus mengadukan.
Karena diperlakukan seperti manusia warga negara biasa begitu.
Tapi kalau itu dilakukan maka Pak Presiden tentu saja tidak akan melakukan itu.
Dia tidak mungkin akan menghabiskan waktu hanya ngadu, ngoda, ngadu, ngoda, ngadu. Yang berikutnya.
Dan mereka malah senang justru malah yang diaduin itu. Diadukan juga senang itu menjadi.
Itu yang akhirnya yang agak kesulitan bagi kepolisian.
Tapi kalau kemudian menggunakan pasal 28 ayat 2 bahwa ini penyebaran kebencian pada kelompok tertentu, itu juga masih kontroversi juga.
Kalau kelompok ini kelompok.
Kalau presiden ini kelompok mana ini?
Begitu kan? Oke.
Ini sara apa kalau presiden?
Itu agak sulit juga.
Undang-undang ITE punya banyak kelemahan.
Makanya mudah mudahan saja ke depan juga ada beberapa perbaikan.
Kemarin diperbaiki itu terlalu sedikit yang diperbaiki.
Saya ketua panjanya untuk memperbaiki, terus terang.
Tapi saya merasa bahwa ini terlalu sedikit.
Karena waktu itu memang batasnya udah harus ke sana saja.
Jadi akhirnya tidak mengakomodasi perkembangan.
Teknologi ke depan dan perkembangan fakta-fakta sosial pelanggaran pidana ke depan.
Itu memang harus.
Pak Henry, bagaimana kemudian masyarakat ini sekarang masyarakat keterlibatan masyarakat dalam bisa membantu Kominfo.
dan apa sih yang kemudian bisa dilakukan kominfo untuk bisa membatasi
Masyarakat jangan nge-share hoax.
Hoax itu kalau informasi yang ketika dibaca menjelek-jelekan orang lain.
Dalam artian yang sangat buruk begitu.
Bikin kita ini benci kalau mengikuti informasi itu.
Atau marah kalau mengikuti informasi itu.
Atau cemas kalau mengikuti informasi itu.
Atau ingin memusuhi, bermusuhan dengan orang lain atau kelompok lain kalau mengikuti informasi itu.
Jangan percaya dulu.
Apalagi kalau sumber informasinya nggak jelas.
Medianya nggak jelas.
Kalau dari CNN Indonesia jelas.
Kalau salah minta pertanggungjawaban ke kantor ini.
Tapi kalau lewat WhatsApp itu siapa yang mau dimintai pertanggungjawaban?
Gitu kan? Itu nggak jelas.
Kemudian ada juga ciri-ciri misalnya sudah membuat kita resah, marah, benci.
Ingin bermusuhan.
Di situ malah disebut viralkan, sebarkan.
Itu banyak, itu kata-kata yang biasa karakter dari hoax.
Ternyata, nah, katakan ternyata di balik ini.
Itu pokoknya yang bikin orang menjadi, ah itu malah merupakan hoax ya.
Kalau seperti itu.
Kalau menemukan hal hal seperti itu yang belum jelas seperti itu.
Mending dilaporkan kepada aduan konten milik Kementerian Kominfo.
Email, Pak.
Ya, itu email.
Nanti buka aja di Google, tulis aduan konten sudah akan muncul langsung.
Punyanya Kominfo tinggal dimasukkan.
Dan hati-hati, jangan mudah percaya dengan tulisan.
Karena tulisan itu mudah sekali.
Tulisan seakan-akan tulisan profesor siapa, belum tentu.
Tulisan seakan akan itu milik tokoh, belum tentu.
Foto juga jangan mudah.
Foto itu paling mudah diubah-ubah.
Ini bahkan video pun bisa di.
jadi partisipasi masyarakat dalam mengatasi ini
Partisipasi masyarakat dalam mengatasi ini.
sangat penting sekali ya pak hendry
Penting sekali ya Pak Henry.
Justru kita bersama-sama.
Pemerintah maupun perguruan tinggi maupun LSM.
Itu melakukan yang namanya literasi.
Oke, oke, terima kasih bapak-bapak.
Kita harap ini menjadi langkah baik dari kepolisian.
Untuk bisa membuat paling tidak orang orang yang mencoba melakukan itu.
Dibuat jera dulu.
Dan masyarakat juga aware bahwa banyak sekali hal-hal yang.
Sebenarnya perlu diverifikasi lagi sebelum kita menelan informasi itu mentah-mentah.
Sehingga kemudian berdampak juga kurang baik dengan masyarakat kita.
Terima kasih sekali lagi bapak bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.